Jelang Idul Fitri, Bank Rakyat Indonesia menyiapkan kas 36,7 triliun rupiah.
BRI juga tetap membuka pelayanan bagi masyarakat selama libur Lebaran.
Ditemui dalam konferensi pers secara virtual Senin sore.
Direktur Jaringan dan Layanan BRI Arga M. Nugraha mengatakan.
Menjelang Lebaran, sejumlah layanan Bank Rakyat Indonesia tetap buka.
Seperti layanan membuka rekening, penarikan, penyetoran simpanan dan pinjaman.
Hingga penebusan setoran BBM serta pelayanan pick up service ASDP.
Unit kerja operasional kami yang tersebar di seluruh Indonesia.
Tetap beroperasi untuk memberikan layanan operasional terbatas pada tanggal 12 dan 15 Mei.
2021 dengan waktu operasional sejak pukul 8 pagi hingga
2 sore waktu setempat.
Daftar dari unit-unit layanan terbatas ini tentu dapat diakses di website resmi BRI.
Dengan URL yang nanti bisa terlihat di layar.
Untuk jenis-jenis layanan perbankan yang dilayani, kami bisa melayani antara lain.
Pembukaan rekening, penarikan dan setoran simpanan, setoran pinjaman.
Complaint handling umum, dan juga jual beli banknotes atau mata uang asing.
Kemudian selain itu juga kami
Memberikan layanan penebusan setoran Pertamina berupa BBM atau non-BBM di 135 unit kerja operasional.
Dan juga pelayanan pick up service ASDP.
Bekerjasama dengan partner kami ASDP di 37 unit kerja operasional unit di seluruh Indonesia. Untuk ketersediaan uang tunai ini.
Jumlah tersebut ditetapkan dengan mempertimbangkan pergeseran pola transaksi nasabah BRI dari transaksi tunai.
Menjadi transaksi digital. Sediakan di 20.
Kantor unit kerja kita yang ada di Jabodetabek, tapi juga di

BRI juga menyediakan layanan penukaran uang pecahan kecil di 20 kantor cabang BRI sejabodetabek.
Yang mulai dilaksanakan pada 13 April hingga menjelang libur Lebaran pada 11 Mei.
BRI mengimbau nasabah untuk bertransaksi secara cashless atau non tunai.
Dan memanfaatkan layanan digital seperti internet banking BRI.
Untuk berbagai transaksi.